Dari total pemudik 21.000 yang sudah terdata memasuki Kabupaten Wonogiri dari tanggal 15 hingga 27 Maret ini,
Sudah tercatat ada 46 warga yang mempunyai gejala klinis awal virus corona seperti batuk, pilek, dan demam.
Selanjutnya, ke-47 warga ini akan terus dipantau petugas puskesmas sesampainya di tempat kelahirannya.
Hal ini dikatakan Bupati Wonogiri Joko Sutopo saat meninjau screening oleh Dinas Kesehatan Kabupaten di terminal yang merupakan pintu masuk ke Kota Gaplek ini.
Harapannya dengan adanya screening ini bisa mendeteksi para pemudik yang masuk ke Wonogiri.
Karena bagaimanapun pemerintah tidak bisa melarang warganya yang merantau di Jakarta untuk tidak mudik.
Screening kesehatan dilakukan kepada penumpang dan kru bus angkutan umum AKAP AKDP.
Untuk kedatangan dan keberangkatan dari Terminal Bus Tipe A Wonogiri.
Pemantauan dilakukan pada kedatangan yakni mulai pukul 15.00 hingga 23.00 malam.
Sementara sejak pagi hingga siang untuk keberangkatan ke Jakarta.
Tim, Pak Kapolres, Pak Komandan Kodim dari Dinas Perhubungan dan seluruh relawan termasuk tim kesehatan.
Saat sekarang sudah stay di Terminal Giri Adipura, Kabupaten Wonogiri.
Dalam rangka tentu memantau arus mudik yang akan masuk ke Kabupaten Wonogiri.
Cukup signifikan angkanya.
Karena dari tanggal 15 sampai tanggal 27 kemarin terdata ada 21.769 warga masyarakat kami yang datang dari perantauan.
Ini menimbulkan persoalan tersendiri.
Bagi warga, dengan adanya screening ini bisa membuat lega.
Karena indikasi mengarah salah satu gejala terkena virus corona kemungkinan kecil.
Seperti pendapat Winardo, 57 tahun, dan Yudi, 48 tahun, yang akan berangkat ke Jakarta Sabtu pagi.
Kenapa, Pak? Atau malah nggak risau atau risau?
Enggak, ya, karena kita kan bisa mengetahui keadaan kita.
Oh gitu. Jadi lebih merasa sehat.
Ada perhatian juga. Oke. Atau apa?
Saya mau ke Jakarta.
Mau ke Jakarta? Iya.
Kalau model kayak gini nggak apa-apa, Pak?
jadi lebih enak
Pemerintah Kabupaten Wonogiri tidak bisa memberikan larangan karena memang mudik sudah menjadi budaya.
Hal ini menjadi dilema Kota Wonogiri dalam menghadapi penyebaran virus corona di kota yang sebagian besar adalah para perantau di Jakarta.
Kartika Bagus, Wonogiri, Jawa Tengah.